Pulau Madura kondang dengan budaya karapan sapi.
Di wilayah ini, sapi-sapi yang diikutkan dalam lomba karapan mendapatkan perlakuan istimewa, demikian pula dengan kandangnya.
Baru-baru ini, sebuah rumah mewah di Desa Lantek Temur, Kecamatan Galis, Kabupaten Bangkalan, menjadi viral di media sosial.
Jika pada umumnya dihuni oleh manusia, rumah mewah ini justru ditinggali oleh beberapa ekor sapi.
Rumah ini merupakan milik Samsudin, seorang pengusaha besi tua di Jakarta.
Samsudin sengaja membangun rumah mewah yang dikhususkan bagi sapi-sapi karapan berdampingan dengan rumah keluarganya.
Rumah khusus sapi karapan ini juga dihuni oleh pegawai yang bertugas untuk merawat sapi.
Rumah ini memiliki beberapa ruangan.
Dua ruangan digunakan untuk perawatan sapi dan sisanya dipakai sebagai tempat istirahat juru rawat sapi.
Memang sengaja Mas dipersiapkan buat sapi-sapinya karena buat yang punya sapi Pak Haji Samsudin sendiri.
Karena sapinya ini menurut dia suatu kebanggaan dan keistimewaan bagi Bapak Haji Samsudin sendiri.
Agar kondisi kandang tetap bersih, rumah mewah untuk sapi ini rutin dibersihkan pada pagi dan sore hari.
Sapi-sapi ini pun dimandikan satu kali sehari.
Selain itu, sapi-sapi untuk karapan ini juga mendapat perlakuan khusus.
Seperti diberi minum jamu, telur ayam kampung, serta rumput dan daun pilihan.
Sapi karapan khusus yang sengaja ditempatkan di rumah mewah ini karena menurut Haji Samsudin itu adalah sebuah kebanggaan, dan terbukti kebanggaan ini membawa sapi-sapi ini menjadi juara, beberapa kali juara presiden dan menjuarai beberapa kali.
Sapi-sapi ini mendapat perlakuan istimewa dari pemiliknya.
Lantaran kerap menyabet juara dalam ajang karapan sapi.
Satu ekor sapi juara bisa dihargainya ratusan juta hingga 1 miliar rupiah.
Kamaludin Harun, Bangkalan, Jawa Timur.